Kita ke informasi lain, ratusan awak bus Trans Batavia menggelar aksi unjuk rasa di kantor Trans Batavia, Jakarta Timur.
Masa menuntut pembayaran hak mereka usai PHK yang terjadi beberapa bulan lalu.
Ada sekitar 300 awak bus Trans Batavia yang menggelar aksi unjuk rasa di kantor Trans Batavia.
Jalan Perintis Kemerdekaan, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Rabu siang.
Ratusan awak bus Trans Batavia ini mengaku hingga kini belum mendapatkan gaji dan juga pesangon.
Setelah mereka terkena pemutusan hubungan kerja pada tanggal 1 Juni 2000. Tuh udah rapi.
Usai melakukan unjuk rasa, ratusan awak bus Trans Batavia ini langsung melakukan konvoi.
Ke kantor Balai Kota untuk menemui Gubernur DKI Jakarta, Basuki Cahayapurnama.
Kami kan di PHK per 1 Juni, kan. Terus kami bulan Maret gajinya cuma 20%, kan.
Terus April 10%, Mei tidak ada. Terus bulan Juni tanggal 1 Juni kami di PHK sepihak, Pak.
Ini kan perusahaan kami kan terdiri dari 4 operator, Maya Saribati, Steady Chef, Metro Mini, sama PPD.
Jadi mereka itu sudah masing-masing sudah membubarkan diri. Jadi kami ditinggalkan tanpa membayar kewajiban pada karyawan.